Anggota Satuan Pengamanan Objek Vital Polda Metro Jaya Aiptu IC.
Yang menabrak seorang wanita hingga tewas di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Bisa ditetapkan sebagai tersangka jika Ditlantas Polda Metro Jaya menemukan bukti baru.
Sementara untuk dugaan pemukulan sebelum peristiwa kecelakaan,
Polisi akan memeriksa seorang tersangka berinisial H.
Di tahanan Subdit Gakum Polda Metro Jaya.
Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya masih mendalami kasus kecelakaan maut.
Yang melibatkan polisi bernama Aiptu IC di Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Jumat lalu.
Hingga kini, anggota Satuan Pengamanan Objek Vital Polda Metro Jaya Aiptu IJ.
Masih berstatus sebagai saksi.
Sedangkan untuk dugaan pemukulan yang dilakukan Aibtu IC,
Polres Metro Jakarta Selatan akan memeriksa tersangka H sebagai saksi terlapor.
Di rumah tahanan Subdit Gakum Polda Metro Jaya tempatnya ditahan.
Tidak tertutup kemungkinan penyidik akan kembali melakukan gelar perkara.
Jika ditemukan adanya bukti.
Baru dalam kecelakaan maut ini. Memang status teman-teman banyak menanyakan nih, status polisinya saat ini memang statusnya masih sebagai saksi, ya. Tetapi tidak menutup kemungkinan bisa juga nanti kalau kita menemukan bukti-bukti baru, bisa juga nanti statusnya kita naikkan sebagai tersangka. Dan penyidik saat ini masih
Terus bekerja untuk mencari bukti-bukti tambahan ya untuk membuat terang dari kasus laka lantas ini.